eh tukar di luar tukar di luar
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Ya ahli kubur.
Ya ahli kubur.
Udah meninggal kali gue ya.
Buat pendengar radio.
Ini saya perkenalkan.
Yang sekarang lagi sisiran.
Eh, sisiran, siaran.
Maksudnya, ngomong agak nyampe-nyampe.
Buat ibu-ibu yang lagi pada ngaci.
Eh, bujuk salah lagi ngaci.
Serak dah, kagak nyampe-nyampe.
Ya udah dah, buat memprosesnya lebih cepat.
Ayo kita puter lagi ke Midi.
Lah, kemidi lah.
Yang cocok gua dong.
Saudara pemirsa.
Bagaimana, Bapak?
Ah, ya. Udah ada keputusan. Mak.
Udah ada berita gembira.
Kamu diterima jadi penyiar Radio El Condor.
Salah. Ini salah, Pak. Salah, Pak. Nih.
Bapak senang.
Enggak.
Ini banget juga.
Lah, dengerin tuh ya.
Asal lu tahu aja, lu mati-matian ngelawan gua, tetap aja gua yang
tentu oke belum tentu
Belum tentu, oke, belum tentu.
Tentu gua kalah, Mak.
Oke, kali ini lu yang menang.
Sekali.

Udah, jangan berantem lagi.
Kamu juga diterima jadi penyiar radio.
Memang saya butuh dua orang.
Lu terima lah. Selamat lah.
Yang lain boleh pulang ya, yang lain boleh pulang.
Udah, untuk yang lain coba tahun depan.
Apa lo?
Tahu diri lu. Udah.
udah udah udah
Warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Po Ella yang lantang.
Udah dengerin.
Dapetin Sela.
Sekarang gue jadi penyiar, tahu?
Makanya jadi manusia kudu sabar kayak gua.
Nungguin Yayang Eya. Nih hasilnya.
Tungguin tuh sampai botak berambut ke lu.
Nggak dapet.
Siapa tahu aja si Ella berubah pikiran.
Siapa yang mau? Ah?
Enak aja lu sembarangan lu jenggot lu.
Gue cabut-cabutin tuh.
Kurang mata lu.
Gua jalan ke Korea lu. Lu main curang, lu main curang. Kembali gua. Kembali gua. Woi, woi.
bukurek mata lo
Bungkuk nih, bungkuk nih. Nih.
Biarin, biar.
eh tukar dikuat
bapak bapak bapak
nih biarin gue just ngukuk
nih biarin gue ngukuk
Eh, gua udah.
Ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar dunia?
Baik tentunya, so what gitu lah.
Di sini subur, Mak.
Ai, saya punya cerita.
Di mana perjalanan antara dari rumah ke studio ini.
Jangan salah lo.
Dengan body emak nih yang super.
Katanya.
Ada yang melirik.
Melirik-lirik sana, lirik sini tentunya.
Eh, gak taunya dia naksir kali ye.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya banyak diprotes sama pendengar.
Makanya emak kalau siaran yang normal aja.
Yang gimana kek?
Yang bikin pendengar pada senang.
Penggemarnya tambah banyak kan?
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketemu lagi dengan Po Ella yang latah ngibul.
Ini sore lagi pada ngapain nih, Bu?
Dengerin kita di sini.
Bapaknya yang lagi pakai sarung jangan sampai kedodoran ya.
Oke, untuk mempersingkat waktu.
Untuk menambah keindahan di hari kita.
Ini, marilah kita mendengarkan satu buah lagu yang berjudul.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Ya. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Galak banget sih.
Udah ketuaan udah penyiar dangdut.
Itu, ayo mau dengerin si Ella lagi siaran.
Bagusan sih suara Ella.
Bagus juga bagus suara gua.
Ye, bagusan suara emak.
Mendingan mah belanja aja deh di tempat yang lain ya.
Pan, pan, pan, pan, pan.
Emang enak gua kerjain dulu.
Gua dilawan.
Ah, udah tahu jagonya mainin orang.
Mampus, mampus.
Kamu siaran yang bagus ya, La.
Jangan pakai bete-betean.
Biar yang dengerin radio ini.
Di mana lu datang?
Oke, selamat siang cangcingnya Babe di Gang Dangdut.
Di mana aja Anda berada.
Ketemu lagi bersama Mpo Ella nih.
Yang cantik terbohai gitu loh.
Semua buat warga Gang Dangdut pokoknya.
Oke, ini ada satu lagi dari Empo.
kemudian ada satu lagi dari mpo trio macan
Di studio.

Ella, kamu lebih jelek lagi.
Gue puas, puas, puas.
Penggemar saya pasti.
Mau minta tanda tangan kan?
Heh, minta dong.
Minta tanda tangan.
Tangannya Pak ya.
Saya biasanya.
Saya biasanya kalau foto.
Ada propertinya. Sini, sini.
Mau dijadiin properti nggak?
Haus, haus tanda tangan ya.
Minum aja air comberan. Iya nggak?